Abu Bakar Ba'asyir, pendiri Jamaah Ansharut Tauhid yang terlibat kasus terorisme, bebas bersyarat.
Pembebasan dilakukan dengan alasan kemanusiaan.
Gerasi diberikan oleh Presiden Joko Widodo mengingat Ba'asyir sudah berusia 80 tahun dan kondisi kesehatannya menurun.
Saat ini Ba'asyir telah menjalani hukuman 9 tahun dari total 15 tahun vonis yang dijatuhkan.
Setelah dinyatakan bersalah pada Juni 2011 karena mendukung aksi terorisme di Indonesia.
Menanggapi hal itu, calon wakil Presiden Ma'ruf Amin menyatakan mengapresiasi keputusan Jokowi tersebut. Wah, ya itu saya kira sesuatu yang
Surprise, satu langkah jitu itu kemanusiaan, memberikan semacam hadiah yang luar biasa karena orang sudah tua, dan itu saya kira langkah besar ya kemanusiaan untuk bisa membebaskan. Bahkan saya dengar bukan hanya ingin membebaskan beliau itu, ingin mengobati juga supaya sehat.
Gitu. Itu kan itu langkah presiden yang luar biasa menurut saya itu. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.